Kamu bilang kamu udah gak mau deketin Aida lagi. Terus sekarang ngapain kamu sama dia? Bu, aku nggak sengaja, Bu. Aku nggak sengaja lihat Aida lagi kesakitan. Ya, aku bantu, Bu. Ya nggak mungkin kan ada orang kesakitan terus aku nggak bantu. Aida.
Sekarang kamu ngaku. Kamu cuma pura-pura sakit, kan? Kamu Saya tidak sudi menerima bunga dari penipu seperti kamu.
Pergi kamu dari sini.
Dan jangan pernah temui saya lagi.
Kamu cuma seorang penipu busuk.
Yang cuma mau mengambil keuntungan dari saya.
Kamu dan bapak kamu.
Sudah menipu saya.
Saya tidak suka sama pembohong.
Kalau saya sudah tahu dari dulu.
Bahwa kamu itu seorang penipu.
Saya tidak akan membantu kamu.
Cangkok jantung kamu. Oma, Oma, Oma tunggu Oma. Oma, Aida mohon Oma dengerin Aida dulu, Oma.
Oma, Aida mau jelasin sama Oma.
Dadaku kenapa sakit lagi?
Jantung kamu kumat lagi ya?
Ngapain lagi sih tuh anak?
Kamu bilang kamu udah gak mau deketin Aida lagi.
Terus sekarang ngapain kamu sama dia?
Bu, aku nggak sengaja, Bu.
Aku nggak sengaja lihat Aida lagi kesakitan.
Ya, aku bantu, Bu.
ya gak mungkin karena ada orang kesakitan
Terus aku nggak bantu.
Sekarang kamu ngaku.
Kamu cuma pura-pura sakit, kan?
Kamu cuma cari perhatian Aksan, kan?
Ngapain sih kamu cari perhatian Aksan?
Oh, karena Aksan sudah sukses kan?
Jadi kamu cari perhatiannya dia kan?
Dan juga karena kamu udah putus tunangan kan sama Riza?
Ibu jangan ngomong kayak gitu dong, Bu.
Aida nggak pura-pura, Bu.
Aida sakit beneran.
Ibu kamu bener, aku nggak sakit.
Aku hanya pura-pura aja kok.
Kamu dengar sendiri kan?
Dia ngaku kalau dia cuma pura-pura sakit.
Jadi ngapain kamu di sini nolongin dia?
Aku nggak bisa ada di sini.
Aku harus pergi.
Aku nggak mau bikin Aksan malah bermasalah lagi sama Budara.
Aku harus pergi dari sini.
Satu lagi saya ingin mengingatkan.

Senang, karena itu akan berpengaruh.
Jantungku pasti nggak apa-apa.
Ini pasti hanya karena aku terlalu sedih aja karena masalah Oma Laras dan Aksan yang barusan.
Kamu ini apa-apaan sih?
Kok kamu dorong Aida sampai jatuh terus maki-maki dia?
Akan aku kasih pelajaran buat kamu.

Hah? Kok nggak kena sih?
Kurang ajar, gagal lagi.
aida bangun aida
Ayah.
Aida, bangun Aida.
Aida, bangun! Aida!

Pasien mulai lemah.
Pasti karena benturan. Berpengaruh sama jantungnya yang baru.
Aida, kamu harus bangun.
dokter kita kehilangan tak jantungnya
dokter kita kehilangan tak jantungnya
Suster, siap.
Siapkan alat ini.
Cepat, cepat.
Jantung kamu harus berdetak lagi.
Jantung Meida harus berdetak lagi.
Alhamdulillah.
Terima kasih ya Allah.
terima kasih allah
Takut banget jantung kamu.